Mengantisipasi terjadinya kerusuhan dalam laga final Piala Gubernur Jawa Timur.
Antara Persebaya Surabaya dan Persija Jakarta.
Kepolisian daerah Jawa Timur memperketat pengamanan di sejumlah titik pintu masuk Sidoarjo.
Polisi juga memeriksa Bonek dan menyita sejumlah barang berbahaya.
Seperti minuman keras, flare, dan kembang api.
Dalam sweeping ini, polisi menghentikan rombongan Bonex.
Baik yang berkonvoy maupun yang menumpang truk.
Barang bawaan mereka diperiksa satu persatu.
Polisi pun menemukan minuman keras, mercon, flare, dan kembang api.
Selain itu, polisi merazia penumpang bus untuk mencegah supporter Persija datang ke Sidoarjo.
Alhasil, polisi memulangkan 500 supporter Persija yang datang melalui Malang.
Kepala Polda Jawa Timur mengimbau supporter yang menyaksikan pertandingan langsung.
Agar menjaga suasana tetap kondusif.
Ia juga memerintahkan jajarannya menindak tegas supporter yang tidak tertib.
Ya mau nonton. Untuk yang menuju ke Sidoarjo, kita sudah ada 5 titik razia.
Ya, ini saya baru ke satu titik, habis ini saya ke Gempol.
Jadi saya dapat laporan tadi ditemukan botol minuman Aqua.
Yang sudah beralih berganti menjadi minuman keras yang dicampur-campur.